Vonis majelis hakim terhadap Richard Eliezer juga mendapat apresiasi dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Menurutnya, hakim telah berhasil membuat keputusan yang independen dan lepas dari tekanan publik.
Saya tidak ingin berpihak, tetapi saya hari ini merasa bersyukur dan bahagia punya hakim-hakim yang nasionalis dan berintegritas seperti itu.
Mahfud menilai hakim tidak hanya mempertimbangkan aspek hukum saja, tetapi juga menyerap situasi yang ada di masyarakat.
Peran sebagai justice collaborator juga menjadi pertimbangan hakim untuk menjatuhkan vonis.
Tim Liputan CNN Indonesia.